Sejumlah pengendara motor dan mobil langsung dijaring petugas gabungan saat menggelar operasi justisi di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Selain kendaraan pribadi, petugas juga menyasari truk plat merah lantaran abai masker.
Mereka dikenakan berbagai sanksi sosial hingga membayar denda sebesar Rp100.000.
Meski demikian, petugas terpaksa bergegas mengalihkan titik pengawasan langsung di area rekreasi.
Lantaran arus wisata kembali membludak.
Dari pantauan Satlantas setempat, kemacetan lalu lintas puncak sempat terjadi sejauh 2 km.
Hingga diurai dengan pemberlakuan sistem satu arah atau one way. Hari.
Seperti biasa, tidak ada perubahan yang perlakuannya masih tetap sama. Akan tetapi kalau melihat daripada kepadatan, hari ini cukup padat.
Sudah mengekor sampai ke perbatasan belokan tadi yang arah Ciawi, itu cukup banyak.
Sehingga ini kemungkinan besar kita akan lakukan langsung pengecekan di atas.
Karena kapasitas masih tetap 50% sesuai dengan PSBB yang saat ini masih berlaku.
Bahwa ini semua harus dilakukan sesuai dengan Pergub yang berlaku.
Dapat saya laporkan untuk saat ini situasi arus sekitar puncak seperti itu.

Sedang berlakukan one way ke arah atas, ke arah puncak. Nah, one way ini diberlakukan mulai dari keluar tol Gerbang Ciawi sampai dengan Riung Gunung atau Pos 6 Bandung.
Diberlakukan one way mengarah ke atas. Demikian, Pak.
Hingga Sabtu siang, arus lalu lintas menuju puncak masih terpantau padat merayap.
Rencananya polisi akan membatasi arus dengan memutar balik kendaraan.
Jika kapasitas jumlah kendaraan di puncak melebihi batas 50%.